Pemerintah berencana membuka tahun pendidikan baru dengan kegiatan belajar mengajar tatap muka untuk sekolah yang berada di zona hijau.
Dan kami sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan pengamat pendidikan Indra Charismiadji.
Selamat pagi Pak Indra.
Menurut Pak Indra sendiri, ya, apakah pemerintah ini sudah cukup bijak untuk membuka tahun ajaran baru dengan kegiatan tatap muka?
Yang disampaikan pemerintah kemarin yang tatap muka itu kira-kira hanya 6%, Mbak, kan gitu. Jadi
Dan itu pun bisa berubah menjadi zona kuning kan gitu. Jadi yang langsung dilarang untuk kegiatan tatap muka.
Jadi beberapa poin yang kita bisa ambil dari pengumuman kebijakan kemarin itu.
Yang pertama, kita apresiasi ketegasan pemerintah untuk memulai tahun.
Tahun ajaran baru di Juli.
Karena kan beberapa waktu ini banyak berseliweran info.
Kalau akan mundur jadi 2021 atau bagaimana.
Sekarang sudah ditegaskan kalau Juli.
Nah, pelaksanaannya yang boleh tatap muka hanya yang di zona hijau.
Kalau sekarang hitungannya hanya sekitar 6%.
Itu pun akan tergantung pemerintah daerahnya dan juga kalau.
Anak-anak yang orang tuanya masih belum mengizinkan karena masih ketakutan akan terkena virus ini.
Juga tetap boleh belajar dari rumah.
Jadi hal-hal tersebut kita apresiasi.
Bahkan sudah detail kan kalau yang zona hijau itu mulai SMA, SMK dulu.
Nanti 2 bulan baru SMP, kemudian 2 bulan berikutnya.
Jadi sudah diatur cukup baik, bahkan diatur jaraknya harus 1,5 meter.
Yang PAUD itu 3 meter.
Hal-hal itunya sudah cukup baik dan patut kita apresiasi.
Satu hal yang justru menjadi catatan saya.
Semua yang disampaikan kemarin itu melayani yang 6%.
Tapi yang 94% di mana harus melakukan pembelajaran jarak jauh dalam jaringan.
Itu malah tidak disentuh sama sekali kan.
Jadi malah menambah kebingungan banyak pihak ini kan.
Bagaimana menjawab kondisi akses.
Yang selama 3 bulan kemarin selalu muncul kan.
Banyak anak yang nggak bisa belajar, nggak punya gawai, nggak ada sinyal, nggak ada kuota.
Itu masih belum terjawab.
Tadinya saya berharap rame-rame kemarin itu muncul.
Menkominfo bicara, oke, karena semua sudah ada tol langit, kita akan melakukan ini, ini, ini.
Misalnya menggunakan kantor desa sebagai tempat belajar dengan diatur waktunya, jaraknya.
Itu kan salah satu.
Menteri BUMN akan bicara, ini kita Telkom akan melakukan apalah kan.
Mungkin memberikan ada gratis atau ada apa untuk para pelajar ini.
Mungkin BUMN yang lain, Bank Mandiri itu memberikan donasi gawai.
Jadi hal-hal yang seperti itu yang tidak muncul.
Kementerian Desa misalnya bicara akan sebagian dana desa dipakai untuk membantu.
Proses belajar daring ini juga tidak muncul. Iya, Pak.
Persiapan guru juga tidak disampaikan bagaimana evaluasi KPAI kemarin.
Kalau masih banyak yang belum siap, ya kan, karena wajar, karena mendadak ya.
Itu juga tidak disentuh.
Orang tua juga tidak disentuh.
Ini banyak orang tua yang stres kan gitu.
Proses belajar dari rumah itu mereka tidak siap.
Bahkan ada beberapa orang tua yang mengatakan.
Ini meningkatkan kedekatan emosional dengan anak dengan PJJ daring.
Artinya kalau deket-deket anak jadi cepat emosi.
Kan gitu. Itu yang belum disentuh dengan kebijakan. Ya, Pak Indra.
Pak Indra, kalau tadi kan dilihat dari segi dari COVID-19-nya sendiri.
Dari segi pandeminya. Nah,
Ini bulan Juli, ini kan belum tentu nih pandemi ini berakhir.
Nah, ini resiko untuk menggelar belajar mengajar di kelas ini seperti apa, Pak? Dan
Kalau kita mau supaya balance gitu sama efektivitas dengan belajar online.
Sama belajar tatap muka itu seperti apa bijaknya untuk bisa mengimbangi ini, Pak?
Itu yang tadi saya sampaikan kan.
Itu tidak disentuh oleh pemerintah pada kebijakan kemarin.
Jadi sebetulnya kebijakan yang kemarin hanya daur ulang dari kebijakan 3 bulan yang lalu.
Saat diminta untuk belajar daring kan gitu.
Nah, padahal kalau kita bicara satu, era sekarang ini adalah era digital.
Jadi memang yang namanya SDM unggul di era digital adalah mereka yang menguasai teknologi.
Segmen yang sebelumnya kan bicara salah satu itu kan, Mbak.
Bagaimana penguasaan digital itu untuk dunia kerja saat ini nggak bisa ditawar lagi.
Nah, sedangkan selama ini kita tahu dan juga terbukti kan dengan 3 bulan.
Dunia pendidikan kita dipaksa untuk pembelajaran jarak jauh daring, gagap.
Artinya Indonesia secara sistem belum siap melaksanakan pembelajaran modern.
Sehingga dianggapnya yang daring itu tidak efektif.
Padahal era sekarang bahkan sudah banyak kuliah itu yang sampai S3 semuanya daring.
Dan tetap efektif kok, kualitasnya tetap terjaga, kemampuannya tetap terjaga kan gitu.
Karena memang tata caranya, pedagoginya, sistem belajarnya yang sangat berbeda.

Itu pola tradisional tapi menggunakan daring.
Itu yang keliru kemarin.
Jadi kan kalau kemarin banyak guru itu yang isinya ceramah lewat video call.
Itu udah nggak sesuai kan, apalagi ceramahnya.
Buka halaman 5, kerjakan PR soal halaman 6 sampai 10 kan gitu. Itu.
Itu bukan belajar daring. Dan.
Belajar daring sudah bisa.
Belajar kapan pun, di mana pun, dengan alat apa pun, mengatur fase belajarnya sendiri.
Nah, pedagogi seperti ini yang belum disiapkan pemerintah untuk membekali guru-guru kita.
Orang tua juga butuh tadi bantuan, bimbingan, bagaimana sih supaya menjadi bagian yang penting dalam proses belajar di rumah.
Bukan menggantikan guru.
Berarti Pak Indra, Porsinya tetap sebagai orang.
Dengan banyaknya hambatan-hambatan di kelas-kelas online yang terjadi di Indonesia gitu.
Menurut Pak Indra sendiri, sebaiknya apa yang harus dilakukan di dunia pendidikan di Indonesia ini di tengah pandemi saat ini?
Kalau misalnya di daring aja belum terlalu efektif mungkin.
Ya, yang pertama tadi Mbak, kita harus punya solusi masalah akses dulu.
Tentunya kita nggak bicara harus semua terus tiba-tiba aksesnya tersiapkan.
Harus ada perbaikan dari 3 bulan yang lalu.
Jadi peningkatan akses terhadap belajar daring ini penting.
Itu kan yang bahaya.
Yang kedua adalah tadi saya sampaikan.
Di dalam program pembangunan SDM di negara mana pun,
Guru, pendidik adalah ujung tombak.
Jadi guru harus disiapkan untuk memahami proses mengajar.
Melakukan pengajaran model digital ini.
tentunya kalau saya katakan untuk mengajar
Tentunya kalau saya.
Saya katakan untuk menjadi.
Langsung menjadi pakar.
Tapi harus ada perbaikan. Dan
Ini kan lagi waktu libur nih sekarang ini ya.
Libur sekolah kan.
Paling nggak dalam satu bulan ini pemerintah itu harusnya bisa mengumpulkan pakar-pakar pendidikan.
Tokoh tokoh pendidikan untuk membantu menyiapkan para guru ini.
Kan para pakar pendidikan juga lagi di rumah semua nih, Mbak.
Artinya lebih mudah untuk mencari mereka.
Mengatur jadwal untuk
Tiap hari 1 jam atau 2 jam lah kan gitu.
Untuk mendampingi para guru ini.
Dan itu bergantian kan gitu.
Kita punya banyak pakar kan.
Di Kemdikbud sendiri juga punya banyak pakar.
Itu bisa dilakukan.
Kemudian tadi orang tua juga Kemdikbud, pemerintah bisa mencari tokoh-tokoh pendidikan.
Pakar pendidikan, pakar psikologi anak.
Yang untuk tiap hari bisa mendampingi.
Memberikan masukan, memberikan tips untuk bagaimana nanti saat pembelajaran di bulan Juli.

Posisi orang tua itu bagaimana, bukan menggantikan guru.
Bukan yang harus menguasai semua ilmu.
Tapi bagaimana membantu proses supaya anak tetap belajar.
Dan menjadi SDM yang kita harapkan.
Unggul seperti yang kita harapkan di era digital.
Oke, terima kasih Pak Indra Charismiadji.
Pengamat pendidikan yang telah bergabung bersama kami.